Berikutnya sidang tuntutan terhadap terdakwa penganiayaan David Ozora, Mario Dandy dan Shane Lukas ditunda hingga pekan depan karena jaksa belum siap.
Sidang tuntutan ini sedianya diagendakan berlangsung pada jam 10 pagi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ayah David Ozora, Jonathan Latumahina mengaku kecewa karena sidang tuntutan ditunda.
Ia khawatir kasus hukum anaknya tidak mendapatkan keadilan dan terdakwa tidak mendapatkan hukuman maksimal.
Ia juga mempertanyakan kuasa hukum dari terdakwa yang tak hadir dalam sidang. Dan tadi teman-teman pasti juga lihat ada yang aneh. Biasanya pengacara-pengacara
Acara berdua itu komplit dari awal. Seperti udah tahu ya. Hari ini nggak datang. Seperti udah tahu. Seperti udah tahu gitu. Ya ini sih pikiran buruk aja ya. Tapi ya beginilah hukum di negeri ini yang kalau nggak dikawal ya tahu sendiri. Mana ada kasus penganiayaan yang sampai 6 bulan.